Di halaman rumahnya yang berada di Jalan Cipta Karya, Kecamatan Tuah Madani, Kota Pekanbaru Riau,
Seorang ibu rumah tangga ini mulai menuangkan ide kreatifnya ke atas kain.
Namanya adalah kerajinan ecoprint atau batik yang metode pembuatannya memanfaatkan pewarna alami dari dedaunan.
Sebelum membuat batik ecoprint, ada sejumlah bahan yang harus dipersiapkan.
Seperti kain katun, bahan pewarna alami, bahan pengunci warna, berbagai daun yang dibutuhkan seperti daun jati, daun jarak, daun ceri, daun ketapang, dan sejumlah daun yang mudah ditemukan di pekarangan rumah.
Proses pembuatan ecoprint ini diawali dengan merendam kain katun ke dalam air mordan atau air campuran tawas dan soda.
Setelah direndam, kain katun kemudian dijemur hingga kering.
Katun kemudian dibentangkan dan dialasi dengan plastik.
Selanjutnya, daun yang sudah disiapkan kemudian disusun di atas kain katun.
Penyusunan kain katun dilakukan sesuai selera dan permintaan pelanggan.
Dalam penyusunan daun di atas kain katun, yang perlu diperhatikan adalah tidak seluruhnya kain disusun di atas daun.
Hanya sebagian kain, hal itu tujuannya agar sisi kain katun yang kosong kemudian ditutup ke arah kain katun yang sebelumnya sudah tersusun daun.
Selanjutnya, kain katun digulung dan dikukus selama 2 jam.
Setelah rampung dikukus, gulungan kain katun kemudian dibuka hingga menghasilkan ecoprint yang cantik.
Kain katun yang sudah ada motif itu kemudian dijemur selama 3 hari.
Selanjutnya, kain katun masuk pada proses akhir, yakni proses fiksasi warna atau penguncian warna.
Mulai ecoprint ini berawal dari coba membuat.
Praktek kain katun dan batik.
Awalnya batik udah pernah buat, merambah ke ecoprint.
Jadi bahan ecoprint ini kebanyakan berawal dari banyak bahan dapur.
Ini contoh-contohnya. Ada bahan dasar untuk baju, ada yang udah jadi baju.
Eliarti mengaku untuk harga ecoprint memang cukup mahal.
Karena proses pembuatan yang cukup lama dan sulit.
Untuk jilbab batik, Ecoprint dijual dengan harga Rp120.000 per helainya.
Kemudian, bahan kain ecoprint dijual dengan harga Rp300.000.
Sementara baju batik ecoprint dijual dengan harga Rp400.000.
Sawino Ardi, Kompas TV, Pekanbaru,